Yang lainnya silahkan dibuka.
Kalau gitu saya pamit pulang dulu ya, Bu Esi.
Kok buru-buru, Bang Mustaqim?
Iya, karena ada 14 orang lagi yang sudah pulang.
Saya harus ke rumahnya.
Katanya masih di Jalan Tumaritis. Udah sampai mana, Kum? Jalan Tumaritis. Di mana dia sekarang? Jalan Tumaritis katanya. Udah sampai mana, Ceu Esih? Jalan Tumaritis.
Tis masih di Jalan Tumaritis. Lagi nunggu apa?
Aja cicing. Lebih baik tunggunya.
Oh ya bener kalau yang Sehat.

Aku
Yang terkenal.
Dilihat itu bukan masjidnya.
Pak Ustadz, tapi Menara Mamlaka.
Sekarang berapa sih? Di sana tuh lagi musim.
Dingin, kadang suhunya sampai di bawah 5.
Derajat. Dinginnya teh nggak nahan. Berarti nggak pakai AC ya, Bu? Kalau lagi musim dingin, di sana.
Diam suka padaku. Ada gajah di balik batu.
Batunya hilang, gajahnya datang. Makasih. Jangan diam-diam begitu.
Baru gajah kamu baru.
saya genung apa rame rame nih pak
Silahkan dibuka. Kos.
Kalau gitu saya pamit pulang dulu ya, Bu Esi. Kok buru-buru, Bang Mustaqim? Iya, karena
Kan kalau saya mah dulu ke Jeddah, bukan ke Riyadh.
Jadi belum pernah lihat.
Itu mah mall mewah.
Biasa buat belanja orang-orang terkenal.
Kalangan jet set.
Yang dijual mah biasanya barang-barang mahal.
Jam tangan aja sampai miliaran harganya.
Jam tangannya teh miliaran, Cek.
Jam tangan yang biasa dipakai orang-orang itu teh.
Iya, jam tangan kayak gini.
Tapi bukan yang ini.
Emangnya itu teh terbuat dari apa?
Berlian, Kom, berlian.
Thank you.
Kalau di sana mah.
Mau cari yang harga 50 jutaan ke bawah?
Itu nggak ada.
Kok kurmanya nggak dihidangin?
Iya, kayak pembantu.
Aku tahu maksud dirimu.
Diam-diam suka padaku.
Ada gajah di balik.
Jangan diam-diam begitu.
Ketiban gajah kamu baru tahu.
ada gajah di balik
Aku tahu maksud dirimu.
Diam-diam suka padaku.
Ada gajah di balik.
Datang.
Jangan diam.
jangan diam diam begitu
Mah lebih suka kurma ajwa.
itu rasanya legit
Gitu.
ya aku pake ini
Yang mantap.
Ini kurma aja, Pak Ustadz.
Iya, seperti
Ini.
pak ustad mau dibungkusin
Tapi tidak usah banyak-banyak.
Saya juga mau.
saya juga mau ce
Beliin kantong plastik.

banyak kali mau bawa kurma